Mantan Kepala Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Sukamiskin Wahid Husein yang juga terdakwa kasus suap jual beli fasilitas di dalam lapas dan pemberian izin keluar bagi napi dihadirkan sebagai saksi.
Wahid Hussein dihadirkan sebagai saksi untuk terdakwa kasus suap Fahmi Darmawansyah.
Sidang lanjutan kasus suap Kalapas Sukamiskin terkait jual beli fasilitas di dalam lapas dan pemberian izin keluar napi digelar di Pengadilan Tipikor Bandung.
Sidang yang diketuai oleh Hakim Sudira dimulai sekitar pukul 11 lebih 30 menit.
Agenda sidang kali ini menghadirkan mantan Kalapas Sukamiskin Wahid Husein dan staf umum yang juga ajudan Wahid Husein, Hendri Saputra.
Saat memberikan keterangan sebagai saksi untuk terdakwa Fahmi Darmawansyah dan Andri Rahmat, Wahid Husein sedikit berbelit-belit dan tidak sesuai berita acara.
Wahid mengakui dirinya telah menerima mobil, sejumlah uang, dan barang-barang mewah lain oleh Fahmi Darmawansyah melalui Andri Rahmat.
Wahid Husein hari ini kembali digelar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bandung, tepatnya di ruang 6 di belakang saya ini. Saat ini sidang masih berlangsung dan menghadirkan dua orang saksi, yakni mantan Kepala Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin Wahid Husein dan staf umum yang juga merupakan ajudannya, yakni Hendri Saputra.
Sidang yang dimulai sekitar pukul 11.30 waktu Indonesia Barat tadi saat ini masih berlangsung.
Sidang hari ini sebenarnya ada dua agenda yang akan dilakukan.
Yang pertama adalah menghadirkan para saksi untuk terdakwa Wahid Hussein dan juga Henry Saputra.
Yang satu lagi merupakan sidang untuk terdakwa Fahmi Darmawansyah dan Andri Rahmat.
Namun sejumlah saksi untuk terdakwa Wahid Hussein dan juga Hendri Saputra hari ini tidak hadir.
Maka majelis hakim menunda persidangan dan akan dilanjutkan tanggal 30.
Januari 2019 mendatang.
Sehingga sidang hari ini hanya mengagendakan satu agenda, yakni sejumlah saksi Wahid Hussein dan juga Hendri Saputra.
Untuk terdakwa Fahmi Darmawansyah dan Andri Rahmat.
Jaksa penuntut umum tadi memang memegang berita acara, termasuk juga majelis hakim yang diketuai oleh Sudira.
Dan hakim anggota Nawawi dan juga Daryanto. Saat dicecar oleh

Pidana yang menggunakan ambulans dan juga berapa total uang yang sudah diterima oleh Wahid Hussein pemberian dari Fahmi Darmawansyah.
Tadi memang keterangannya agak berbeda ataupun berbelit-belit, tidak sesuai dengan berita acara.
Namun ada beberapa fakta-fakta baru yang disampaikan oleh Wahid Hussein.
Di antaranya Wahid Hussein dengan benar ataupun dengan jujur menceritakan kronologis awal.
Mulai dari OTT yang dilakukan oleh KPK pada 20 Juni 2017.
Kemudian juga rangkaiannya apa saja. Tadi Wahid Hussein menjelaskannya kepada majelis hakim dengan gamblang.
Namun Wahid Husein tadi berkilah tidak mengetahui sejak kapan adanya pembangunan sejumlah lapas.
Atau kamar-kamar mewah di Lapas Sukamiskin, dirinya tidak mengetahui.
Kemudian juga ditanya saung-saung itu untuk siapa dan siapa yang membangun.
Dirinya juga tadi mengaku tidak tahu menahu tentang adanya saung tersebut.
Namun fakta-fakta lainnya yakni Wahid Husein mengakui telah menerima sejumlah uang yang diperkirakan tadi.
Di hadapan Majelis Hakim dirinya mengaku ada sekitar 50 juta dari Fahmi Darmawansyah.
Kemudian juga mobil merek Mitsubishi Triton begitu, kemudian ada sejumlah barang mewah seperti jam tangan.
Kemudian juga tas, sepatu, dan topi serta jaket.
Wahid Hussein ditanya.
Bagaimana sebenarnya keterkaitan antara Fahmi Darmawansyah bersama Andri Rahmat?
Kemudian juga apa peran dari Henry Saputra.
Wahid Hussein mengakui tadi lupa tentang hal tersebut.
Dan saat ini sidang yang digelar di ruang 6 Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bandung.
Dari Wahid Hussein.
Dengan demikian Wahid Hussein berdasarkan dakwaan jaksa penuntut umum.
Dirinya telah memperkaya atau telah melakukan sejumlah perbuatan untuk memperkaya diri sendiri.
Dirinya juga dijerat dengan ancaman penjara 20 tahun.
Baik, Zayul Haq langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Terima kasih informasi Anda siang ini.